Udah pulang aja yuk.
Udah malam nih.
Kan besok libur.
Susah amat deh dicari.
Pada ke mana sih?
kota riletraktur ya
Ada ya?
Masa sih beneran ya?
Ih, jangan-jangan hayalan doang kali.
Saya tuh tahu dari ibunya anak.
Iya sih emang serem.
Tapi ibu-ibu, please deh, ini teh kan zaman now.
Masa iya masih percaya sama wewe gombel?
Eh, itu mah cerita kita zaman kecil dulu, Bu Endang.
Gak zaman dulu, gak zaman sekarang.
Wewe Gombel masih beredar.
Ah, tapi kali ada.
Cuman tuh wewe gombel kerjanya ngapain ya?
Hah, kalau dia kerjanya bersih-bersih itu namanya OB.
Ya, yang diculik itu yang diincar anak-anak kecil.
Tapi kenapa mesti anak-anak?
Oh, kenapa sih?
Nggak tahu juga buat apa.
Kali buat dimakan biar awet muda wewe gombelnya.
Aduh, Ibu Ranti, Bu Endang dan ibu-ibu.
Kayaknya aku pengen banget deh ketemu sama Wewe Gombel.
Masalahnya aku pengen bilang ke dia.
Kalau mau awet muda itu jangan makan anak-anak.
Ya kan gak up to date banget gak sih?
Itu perginya ke dokter perawatan.
Rambutnya tuh dikrimbat digini-gini.
Jadi ditarik-tarik gini.
Biar awet muda ya kan?
Mau lebih awet muda lagi.
Banyakin masker formalin tuh.
Kayak Bu Messi.
Ya kan Bu Messi?
Tapi yang jelas ada nih yang natural ya.
Jangan suka marah-marah.
Kayak yang itu nanti tambah tua.
Eh, Bu Messi itu teh ngomongnya ke siapa itu teh?
Itu kok bibirnya jadinya ke saya pas ngomong marah-marah.
Gitu.
Bu Messi, saya teh kalau marah-marah teh ada sebabnya ya.
Apalagi sama ibu-ibu.
Kayak Bu Messi gitu.
Eh, kok ini nyebut nama sih?
Aku aja tadi nggak pakai inisial.
Biarin aja, anggap aja branding.
Wah, ngajak ribut ya.
Bilang aja sirik sama aku.
Aku itu bukannya kecentilan.
Tapi ini adalah style.
Eh, Bu Messi jangan belagu ya.
Saya gini-gini juga mantan model walaupun gak terkenal.
Ih, pantesan gak ada yang tahu.
Ini tuh style dangdut.
Dasar aja Bu Messi yang norak.
Dangdut mah gitu-gitu amat.
Eh, Bu Messi, emang Bu Messi tuh norak.
Dari atas sampai bawah.
Lihat aja tuh warnanya nggak nyambung.
Nyambung lah ini.
Kayak banyak.
Daripada situ bajunya orange.
Hei, di mana-mana cabai warnanya merah.
Ya udah kayak tomat.
Kalau gitu kan.
Kamu ngajak berantemnya?
Mana ngajak berantem kamu?
Emang situ ngajak berantem?
Ih, situ takut apa berani sama saya?
ya takut lah

Gitu, oke.
aku ada dikit dikit kayak gini mak

Nggak.
Wewe gombel itu hantu rambut panjang.
Ngomongin wewe gombel. Bukan gitu, Kak.
Kak jadi serem. Rafa, kamu berani dikit dong. Itu kan gak ada apa-apa.
Angin doang. Justru kalau kamu penakut, kamu yang manggil.
Yaudah, kamu ambil lagi kertasnya. Iya, Kak.
Tinggi ya. Aduh, gimana nih? Aduh, gimana?
Bang, perasaan aku aja nggak ada.

Ada wewe gombel muncul, Kak, serem banget.
Beneran, Kak. Tadi beneran ada, seru banget di situ.
Dia mau nyulik aku, dia mau ajak aku pergi.
Kamu tenang aja, kita pulang aja yuk.
Iya, kita bicarain di rumah. Kamu yang tenang ya.
Yaudah yuk pulang.
Kok belum pulang?
Pasti dia masih main sama si Endut tuh.
Ditanya lagi, nanti dia jawab kaget.
Aduh, jangan-jangan wewe gombel lagi.